Mahkamah Konstitusi memberi kesempatan perbaikan pengajuan permohonan.
Sengketa perselisihan hasil pemilihan umum dan pileg.
Hingga proses pendaftaran perkara 1 Juli 2019.
Juru bicara MK Fajar Laksono menyebut sejauh ini.
MK telah menerima lebih dari 300 gugatan hasil pemilu serentak.
PHPU sampai hari ini
Itu 323 di antaranya itu diajukan parpol ke caleg.
Itu calon anggota DPD dan satu pasangan calon presiden, wakil presiden.
Secara asas, secara prinsip MK tidak bisa menolak permohonan yang kemudian datang.
Pemohon yang datang ke MK menyerahkan.
Kepaniteraan di bawah ini, teman-teman saya ini tidak boleh menolak.
Anda tidak boleh menyerahkan, ini sudah tutup.
Tidak ada cerita begitu.
Jadi tetap diterima bahwa nanti pengajuan permohonan itu.
Dinyatakan melampaui tenggat waktu, itu nanti biar hakim yang menilai.
Sederet tautan berita dijadikan bukti saat kubu Prabowo Sandi.
Mengajukan gugatan hasil Pilpres ke Mahkamah Konstitusi.
Menanggapi ini, TKN Jokowi Ma'ruf tidak yakin dengan kekuatan bukti.
Yang mengacu dari hasil kumpulan berita.
Bukti-bukti berupa tautan atau link berita yang disertakan tim hukum.
Prabowo Subianto Sandiaga Uno dalam gugatan Pilpres 2019 ke Mahkamah Konstitusi.
Dikritik tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin.
Wakil Ketua Tim Kuasa Hukum TKN Arsul Sani menyatakan.
Bukti-bukti yang rencananya dibawa oleh kuasa hukum BPN.
Mengacu pada kumpulan informasi berita media online.
Walau tak akan menganggap remeh, Arsul merasa tak yakin.
Mengenai nilai atau kekuatan.
Bukti yang mengacu dari hasil kumpulan berita.
Walaupun itu menimbulkan pertanyaan.
Kok buktinya adalah berita atau clipping di media online gitu ya.
Karena itu sebagai alat bukti saya kira.
Saya tidak tahu persis apa ada nilai atau kekuatan pembuktiannya.
Atau tidak kalau hanya clipping itu.
Tapi ya nanti kita lihatlah, kami kan tidak boleh mengunderestimate ya.
Apa tentu apa yang diajukan oleh paslon 02 ini.
Sebelumnya pada Jumat lalu, tim kuasa hukum Prabowo Sandi.
Yang diketahui Bambang Utrianto mendaftarkan.
Gugatan hasil Pilpres ke MK dengan membawa 51 daftar alat.
Dan barang bukti berupa dokumen dan saksi.
Anggota Direktorat Hukum Advokasi BPN Habibur Rahman.
Seperti dikutip detik.com menilai tautan berita memiliki kekuatan.
Karena sebelum diberitakan telah melalui mekanisme keredaksian.
Dan mengikuti kode etik.
Selain itu, informasi elektronik atau cetakannya merupakan alat bukti hukum yang sah.
Berkaca pada pengalamannya,
Ia yakin tim hukum Prabowo Sandi bakal memenangi gugatan di Mahkamah Konstitusi.
Namun, Lembaga Riset Konstitusi dan Demokrasi Kode Inisiatif menilai.
Sejumlah link berita yang disertakan dalam gugatan hasil Pilpres kubu Prabowo ke MK.
Belum cukup untuk membuktikan adanya kecurangan yang terstruktur.
Sistematis, dan masif.
Pasalnya, link berita dianggap belum masuk sebagai bukti.
Dan dianggap sebagai sebuah strategi.
Menurut saya itu belum masuk pada bukti utama yang memang harusnya disampaikan ke mahkamah.
Misalnya model keterlibatan aparat dan sebagainya.
Tapi saya menduga begini.
Ini kan baru permohonan awal.
Biasanya kan bisa jadi ini sebuah strategi di dalam proses sengketa hasil pemilu.
Tapi kalau dilihat dari permohonan.
Menurut saya memang tidak cukup membuktikan sebuah pelanggaran yang terstruktur.
Sistematis dan masif itu berdasarkan pemberitaan di media.
Ada berbagai argumen diajukan di situ.
Seperti diketahui, anggota tim kuasa hukum Prabowo Sandi berjumlah 8 orang.
Yakni Bambang Widjojanto, Denny Indrayana,
Teguh Nasrullah, Dorel Amir, Lutfi Yasin, Iwan Satriawan, Iskandar Sonhaji, dan Zulfadli.
Sengketa pemilihan Presiden 2019 tengah berlangsung di Mahkamah Konstitusi.
MK akan menjadi penentu, pembuktian menjadi hal yang paling ditunggu selanjutnya.
Beberapa tautan berita dan juga cuitan di media sosial menjadi bukti yang juga dibawa tim kuasa hukum BPN.
Banyak yang mengatakan bukti ini tidak cukup, tapi tidak mungkin juga BPN tanpa perhitungan.
Kita akan konfirmasi beberapa hal ini malam hari ini. Saya bersama Ade Irfan Pulungan, Direktur Hukum dan Advokasi TKN.
selamat malam putri
Terima kasih sudah hadir malam hari ini dan juga iya.
Dan juga ada Bang Hendar Samarantoko, juru bicara hukum BPN Prabowo Sandi.
Bang Indra Sam, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Mas Fadil Ramadhanil, peneliti.
Adi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Saya langsung ke Bang Hendarsam.
bang hendar sam menarik
Saya ingin menggali lagi dari pernyataan Bang Habibur Rahman yang mengatakan tautan berita sudah ada bukti-bukti yang bisa dipastikan sahih.
Dan kemudian ini didorong lagi untuk menjadi bukti yang diajukan di MK.
Ya memang betul seperti itu.
Jadi pasal 5 Undang-Undang ITE yang juga sudah menyatakan bahwa.
Mengenai alat bukti itu ada penambahan.
Jadi ada perluasan perluasan makna mengenai alat bukti.
Kalau dulu itu cuma ada 5 alat bukti.
Nah, di apa nama itu, di Undang-Undang ITE itu dia ada perluasannya bahwa dokumen elektronik merupakan alat bukti juga.
Nah, tapi memang saya sependapat dan setuju bahwa apa nama itu berita atau link apa namanya tidak hanya menjadi salah satu elemen untuk membuktikan adanya suatu peristiwa hukum.
yang ingin didalilkan dalam bukti
Dalilkan dalam suatu permohonan atau gugatan.
Nah, tentunya ini menjadi apa namanya itu, saya anggap ini adalah strategi kita. Gitu.
Makanya saya agak heran melihat teman teman dari TKN ini kok reaktif sekali.
Kayaknya antara paranoid atau salah mencerna atau bagaimana kan.
Jadi saya lihat bahwa ini merupakan kalau ibarat pertandingan tinju umpama seperti itu.
Nggak mungkin juga kita semua keluar, kita keluarkan di awal kan kita keluarkan seperti itu.
Tentunya harus ada kejutan-kejutan di ronde pertengahan atau di ronde akhir kan seperti itu.
Yang harus kita keluarkan killer punch-nya itu ada gitu loh nantinya.
Nah, itu tentunya masalah strategi.
Nah, nggak mungkin juga saya katakan contoh, ya kan, contoh masalah saksi atau masalah ahli.
Kan nggak mungkin itu kita rilis semua di awal.
Di mana kita saat ini berhadapan dengan penguasa.
Berhadapan dengan instrumen kekuasaan.
Yang kita sudah sama-sama tahu kalau yang berseberangan dengan penguasa ini ngeri-ngeri sedap sekarang ini.
Kalau masalah-masalah apa namanya itu nasibnya ya kan seperti itu.
Jadi ini terkait lagi masalah strategi saja.
Oke, oke, terkait masalah strategi dan sudah kemudian langsung direspon oleh TKN mengatakan kayaknya nggak mungkin lolos nih yang di MK apa segala macam.
Ini bukan strategi, nggak siap.
Mereka tuh nggak siap, itu aja.
Jadi kalau orang nggak siap itu kan apa?
Apa aja yang ada udah masukin aja deh gitu.
Ya kan, beda dengan strategi dengan ketidaksiapan.
Jadi ya biarkanlah nanti majelis hakim Mahkamah Konstitusi yang menilai.
Tapi kan bisa saja misalnya sekarang sedang disiapkan, ditambahkan, ditambahkan kan itu juga boleh kan?
Artinya kan itu menandakan adanya ketidaksiapan.
Ya kan? Jadi artinya karena keterdesakan waktu, dimasukin aja dulu ya apa adanya gitu.
Kan bisa saja gitu.
Supaya nanti seiring waktu yang ada untuk memperbaiki kan gitu.
Karena ini kan punya limit waktu dalam hal memasukkan permohonan sengketa pilpres.
Nah, itu ya.
Tapi biarlah kami nggak mau menanggapi satu persatu tentang alat bukti yang disampaikan oleh kuasa hukum BPN dua.
Biarkan nanti dalam forum persidangan di Mahkamah Konstitusi dan majelis hakim yang menentukan tentang.
Karena setiap bukti itu kan disahkan oleh hakim majelis konstitusi.
Apakah ini bisa menjadi bukti atau tidak gitu.
Kita bisa melihatlah nanti itu dalam persidangan persidangan ini.
Karena kan ada waktu-waktu nanti itu alat bukti itu akan dimunculkan dan disampaikan oleh pihak pemohon, termohon dan pihak terkait terkait dengan alat bukti gitu.
Tapi kalau misalnya bagaimana sekarang begini, kalau misalnya sekarang kan TKN sudah melihat katakanlah oh ternyata mereka cuma siapin tautan berita.
Persiapannya kan itu sebagai pihak terkait persiapannya bagaimana?
Kalau misalnya melihat pembandingnya dari lawan, pihak lawan seperti itu.
Ya, kami tanpa buktinya itu pun juga yang disampaikan oleh pihak pemohon, kami sudah siap.
Secara subtansi juga kami sudah siap.

memang saya selaku direktur hukum dan advokasi sudah melakukan

BPN 02 ini akan mengajukan sengketa di Pilpres.
Karena harus begitu marwahnya gitu.
Jadi supaya memang tidak apa namanya, tidak menjadi sorotan publik lagi kekalahan yang dilakukan oleh 02 ini tentang hasil rekapitulasi dari keputusan Bawaslu itu.
Biarlah nanti Mahkamah Konstitusi yang menentukan finalnya gitu.
Pilpres ini tahapannya.
MK sekarang menjadi penentu nih Fadli.
Misalnya sekarang kan informasi yang soal bukti-bukti itu.
Sudah beredar. Tapi apa yang sebenarnya dibalik itu yang harus digali, yang publik.
Harus tahu. Ya, proses perselisihan di Mahkamah.
Sebetulnya adalah proses yang di ujung ya, di ujung yang kemudian akan menguji aspek konstitusionalitas proses penyelenggaraan pemilu berikut dengan hasilnya. Jadi kita juga sebetulnya.
Mengapresiasi langkah peserta pemilu untuk kemudian menempuh jalur-jalur yang konstitusional.
Bahwa memang satu-satunya ruang untuk menguji hasil pemilu.
Kalau tidak sepakat dengan apa yang ditetapkan KPU ya ke Mahkamah Konstitusi.
Nah, sekarang langkah itu sudah ditempuh.
Nah, MK menurut saya tidak boleh main-main.
Ini adalah proses yang sangat penting, tahapan yang sangat penting.
Karena MK yang nanti akan menjaga bagaimana kedaulatan rakyat itu.
Betul-betul bisa diuji proses pelaksanaannya.
Dengan tahapan pemilu yang sudah sedemikian panjang dilakukan dari September tahun lalu.
Nah, oleh sebab itu MK betul-betul harus profesional, harus independen.
Tidak boleh takluk kepada tekanan pihak mana pun.
Jadi yang diuji, Mbak Putri, betul-betul adalah soal.
Bagaimana dalil yang disampaikan oleh setiap permohonan itu diuji dengan alat bukti yang kuat.
Dan juga tentu juga harus didengar apa yang disampaikan oleh KPU sebagai termohon.
Juga didengar keterangan Bawaslu sebagai pihak.
Dan juga pihak terkait, yakni pasangan calon yang kemudian dinyatakan pemenang oleh KPU.
Nah, ini yang harus betul-betul diperhatikan oleh MK.
MK tidak punya waktu banyak karena dalam waktu 14 hari harus sudah diputus.
Kalau kita lihat timelinenya itu 26 atau 28 Juni. 28.
Juni harus sudah diputus dan persidangan pertamanya kan 14 Juni setelah Lebaran.
iya kita terpotong lebaran
MK harus betul-betul menjaga trust publik soal bagaimana kemudian mereka bisa menyelesaikan.
Perselisihan hasil pemilu ini secara profesional, secara independen.
Dan semua pihak, baik itu pemohon, termohon, pihak terkait, Bawaslu.
Harus diberikan ruang seluas luasnya untuk menyampaikan argumentasi.
Menyampaikan bukti yang itu yang akan dinilai secara adil oleh Mahkamah Konstitusi.
Tapi kalau misalnya kita melihat, Bang Hendarsam, kalau tidak salah kan sebelumnya.
Hal hal yang terkait dengan proses penyelenggaraan pemilu kan beberapa kali BPN mengatakan.
Kami ingin melihat, kami ingin mengadili proses yang terjadi.
Nah, kan juga sempat mengajukan ke Bawaslu juga beberapa tautan berita itu dan sudah dikatakan ditolak.
Apakah kemudian hal yang sama kemudian sekarang diajukan atau nanti akan ada tambah-tambahan lain?
Jadi ini yang apa nama itu ada dinamika yang berbeda pada saat Bawaslu dan sekarang.
Bahwa pada saat di Bawaslu memang kita baru memasukkan apa namanya itu salah satu elemennya adalah link berita.
Tapi bukan cuma itu merupakan salah satu elemen saja.
Nah, elemen lain apa?
Contohnya ada saksi, ada video.
Nah kan saksi nggak mungkin kita hadirkan pada saat apa atau kita cantumkan pada saat di laporan awal pada saat Bawaslu.
Tapi pada saat laporan awal sudah laporan kita sudah tidak diterima.
Jadi bagaimana kita bisa melakukan pembuktian selanjutnya?
Kalau di tingkat itu saja kita sudah dipotong sehingga tidak, apa namanya itu, laporan kita tidak diterima.
Apakah itu kemungkinan ada dalil yang kurang kuat di sana?
Enggak, jadi kan enggak seperti
Diperbaiki di MK nanti.
Ya, saya rasa gini, apa pun itu juga kami menghormati putusan Bawaslu.
Walaupun kami melihat itu bukan sarana terakhir buat kita untuk mencari keadilan.
Makanya kami sebenarnya nggak pusing-pusing amat juga.
Ya kan apabila apa namanya itu Bawaslu tidak menerimanya.
Toh di dua laporan kami tentang masalah situng dan quick count.
Ya kan Bawaslu apa namanya itu.
Menerima laporan kami dan memutuskan bahwa ada pelanggaran administratif yang dilakukan terkait dengan masa situng dan quick count.
Nah, jadi artinya ya apa namanya itu ya bisa dikatakan kalau tiga serangan yang kita lancarkan dua masuk kan satu.
Satu akhirnya gagal itu wajar wajar aja kan gitu kan.
Nah, jadi karena kami merasa ya di apa namanya itu di fase Mahkamah Konstitusi ini adalah langkah terakhir bagi para pihak untuk.
Mencari keadilan konstitusi ya.
Makanya ini tetap kami ajukan karena tidak dianggap sebagai ini masih dianggap sebagai barang barulah untuk kita ajukan.
Nah, juga saya katakan tadi kalau Bro Irfan Pulungan mengatakan ini tidak siap.
Habis itu ada menggunakan metodologi masukin aja dulu, ya ini mungkin gayanya Irfan Pulungan selama ini kan gitu kan.
Jangan disamain dong dengan gaya kita kan.
Gaya yang apa namanya TKI.

dhn mungkin kan asalnya yang penting
iya kan masing masing seperti itu kan
Jadi itu yang harus dilihat.
Jadi kacamatanya harus dilihat secara bijak juga.
Saya sendiri kadang selaku pengamat praktisi itu nggak ngelihat dari kacamata saya saja.
Dari kacamata lawan juga kita lihat.
Jadi kita sehingga bisa bijak melihatnya, nggak konyol gitu.
Yang menarik kemudian sekarang kan semua mata tertuju ke MK ya Fadli.
Bolanya ada di MK.
Bagaimana kita bisa mengawalnya nih sekarang?
Oke, bagaimanapun sekarang di sini setelah pemilu berjalan.
Setelah hasil kemudian ditetapkan.
Tapi masih banyak ada ketidakpercayaan.
Termasuk juga kepada lembaga lembaga negara.
Sekalipun MK kemudian akhirnya ditempuh.
Itu nanti kita bahas setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Memang yang menarik yang sudah informasi yang sudah beredar selama beberapa hari terakhir.
Tadi sudah saya sempat konfirmasi kepada Bang Hendarsam di sini terkait dengan tautan berita.
Itu kemudian menjadi seperti Anda ketahui.
Kemudian sudah ada sanggahan dari beberapa pihak bahwa itu tidak begitu.
Tapi juga ada yang statement tadi yang dari Bang Habibur Rahman bahwa yang itu adalah salah satu hal.
Pendukung ya.
Salah satu hal pendukung.
Oke, kalau misalnya itu jadi salah satu hal pendukung.
Apakah kemudian yang inti-intinya itu juga berkaitan dengan itu?
Apalagi kemudian ada juga cuitan di media sosial.
Karena hal hal begitu kan tidak begitu sahih untuk kemudian ditampilkan di sini.
Ya, bahwa satu, kita bicara masalah hukumnya dulu.
Jadi bahwa jelas seperti saya bilang tadi ada perluasan makna mengenai masalah alat bukti.
Salah satunya terkait dengan di Undang-Undang ITE pasal 5 ayat 1.
Itu memang jelas bahwa dokumen elektronik itu merupakan alat bukti sekarang.
Nah, itu satu.
Nah, di mana alat bukti itu?
Pesan makna itu kali ini saja?
Emang dari undang-undang itu diundangkan sejak 2003 itu emang sudah seperti itu.
Nah, bila mana di mana apa namanya itu alat bukti itu tidak berdiri sendiri, itu betul.
Jadi harus minimal harus ada dua alat bukti yang dapat diajukan oleh pemohon, oleh pendalil.
Sehingga itu bisa menjadi.
Satu peristiwa hukum yang lengkap seperti itu.
Jadi kalau itu bahasa hukumnya.
Jadi kalau dikatakan bahwa tautan link itu bukan merupakan alat bukti, ya salah juga.
Dan ini sudah kita coba kok. Ya kan?
Kita kan dulu sama sama di akta ya.
Nah, bahwa kita pada saat mengajukan apa namanya itu.
Gugatan ke Mahkamah Konstitusi terkait dengan masalah.
Yang kita jadikan alat bukti itu.
Sama seperti itu.
Diterima kok jadi pertimbangan.
Bahkan dikabulkan gugatan kita.
Artinya apa? Artinya apa?
Jadi tidak bisa juga dari sisi hukum ya.
Dari sisi hukum melihat bahwa link berita itu bukan merupakan hal yang sahih.
Walaupun saya bilang tadi itu tidak dapat berdiri sendiri.
nah saya ingin katakan ada namanya dalam hukum pembuktian itu metodologinya adalah indikatif simulatif
Namanya dalam hukum pembuktian itu metodologinya adalah indikatif simulatif.
Seperti itu ya.
Di bawah link tautan berita ini adalah sesuatu yang sifatnya indikatif.
Itu akan disimulasikan, akan sifatnya simulatif dalam persidangan nanti.
Simulatif apa? Dengan alat bukti yang lain.
Iya, dengan alat bukti yang lain untuk menguatkan seperti itu.
Jadi ya agak ilmiah dikit dulu.
Apa-apa tidak siap.
Apa-apa gini kan jadi lucu gitu.
Nah, itu yang pengen kita jelaskan seperti itu.
Sabar ya, santai aja.
Oke, Bang Irfan.
Bukti elektronik itu kan bisa juga menjadi petunjuk.
Yang penting ya beginilah.
Yang disampaikan oleh kuasa hukum BPN ini.
Dia harus bisa memberikan kepastian atau kejelasan tentang peristiwa hukum yang mereka sangkakan.
Atau mereka laporkan dalam permohonan itu sebagai pemohon.
Apakah memang kebenaran dari link berita itu.
Itu bisa dipastikan secara hukum.
Kan kita ini sekarang kan bicara tentang.
Karena kalau misalnya dikatakan soal kebenaran itu kan berarti berkaitan dengan media-media tersebut kan.
Ya, makanya sumbernya dari mana?
Kan media tersebut itu sumbernya dari mana?
Apakah memang dari sebuah sumber yang bisa dipercaya secara hukum?
Atau memang malah informasi dari bukan dari sumber yang katakanlah A1 gitu.
Tentang peristiwa hukum yang ada.
Nah, itu kan harus menjadi sebuah.
Dasar juga dan menjadi pertimbangan dari majelis hakim nanti.
Melihat apakah sumber link berita ini benar benar menjadikan sebuah peristiwa hukum itu.
Yang didapatkan oleh media tersebut benar benar bisa dijadikan sebagai alat bukti.
Atau memang tidak.
Kan sumber berita berita ini kan bisa bersumber dari apakah dari orang yang pertama.
Atau dari orang yang berikutnya.
Mengutip ya kan.
Mengutip pendapat pendapat yang ada gitu.
Jadi hukum ini kan harus ada kepastian.
Nah, kepastian inilah yang menjadi prioritas dalam penggunaan alat bukti ini.
Apakah memang bisa link berita ini bisa dipastikan tentang peristiwa peristiwa hukumnya.
Yang disampaikan oleh pemohon terhadap permohonannya itu.
Tapi kan itu berarti bisa digunakan kan, Bang Irfan?
Maka nanti kita serahkan kepada majelis hakim yang menilainya.
Kan yang menilai itu majelis hakim, bukan kami.
Ya kan, mereka kan mendalilkan.
Kan yang siapa yang mendalilkan dalam hukum itu, siapa yang mendalilkan?
Dia yang membuktikan.
Bukan juga KPU sebagai termohon.
Bukan juga kami sebagai pihak terkait.
Mereka yang mendalilkan.
Mereka yang membuktikan.
Suatu peristiwa misalnya katakanlah ada katanya mobilisasi aparat atau anggaran belanja negara.
Jadi dia harus membuktikan.
Jangan hanya sumber dari berita saja.
Sumber berita itu dapatnya dari mana?
Dia harus membuktikan itu.
Tidak cukup hanya informasi dari satu pihak gitu.
Dan sebagai pihak terkait misalnya kan juga dipastikan harus bisa menjawab tudingan-tudingan.
Kami akan membantah itu.
Kami akan membantah itu dalam forum persidangan itu nanti.
Nanti kan ada hari-hari yang apa namanya, hari-hari yang jadwalnya tentang alat bukti atau saksi atau ahli gitu.
Yang memang itu dimintakan oleh masing masing para pihak.
Dari pihak pemohon ada hari hari nanti mengajukan alat buktinya, mengajukan saksinya, mengajukan ahlinya.
Begitu juga dari termohon, dari pihak terkait gitu.
Nah, nanti tinggal keyakinan oleh majelis hakim yang 9 orang itu di Mahkamah Konstitusi melihat.
Apakah ada korelasi atau ada relevansinya secara hukum ya alat bukti yang disampaikan oleh pihak pemohon terhadap peristiwa peristiwa hukum yang mereka.
Perdebatkan atau mereka lakukan katakanlah permohonannya sebagai pemohon gitu.
Fadli, ini berarti ada perluasan sudut pandang yang diharapkan oleh BPN ketika mengajukan beberapa tautan ini.
Ini menarik sebenarnya dan mungkin menjadi hal yang baru.
Tadi sudah dikatakan juga oleh Bang Hendarsam.
Apakah ini mungkin dijadikan pertimbangan pertimbangan, Fadli?
Bahwa link atau tautan berita itu bisa menjadi alat bukti.
Saya ingin menjawab bisa.
Tapi tentu saja harus dilihat relevansi alat bukti tersebut dengan pokok permohonan yang diajukan.
Ada dua hal yang paling penting di dalam permohonan perselisihan hasil pemilu itu, Mbak Putri.
Satu, uraian pokok permohonan, itu yang akan menjadi uraian terkait dengan di mana sih sebetulnya kesalahan penghitungan suara yang dilakukan oleh KPU.
Dan yang benar menurut pemohon itu berapa.
Itu yang paling penting.
Nah, untuk membuktikan itu, maka penting adanya alat bukti.
Penting adanya dalil.
Kesesuaian antara dalil dengan alat bukti.
Kesesuaian antara dalil dengan fakta-fakta persidangan, keterangan saksi.
Itu yang akan diuji.
Apakah alasan kecurangan bisa menyebabkan adanya kesalahan penghitungan suara?
Tapi tentu harus dibuktikan dengan bukti bukti yang terverifikasi.
Mempunyai kesesuaian antara yang satu dengan yang lain.
Dan yang paling penting jangan lupa.
Bahwa ada kesalahan penghitungan suara dengan sebab kecurangan itu.
Haruslah memiliki.
Signifikansi suara dengan hasil pemilu yang ditetapkan oleh KPU.
Jadi misalnya ada kecurangan terjadi di suatu tempat.
Misalnya ada 10 orang yang tidak berhak memilih, tapi dia memberikan suara misalnya.
Nah, bisa saja itu terbukti di persidangan.
Tapi ternyata 10 ini tentu belum cukup.
Sebagai bukti yang mampu memberikan signifikansi terhadap perubahan hasil pemilu yang ditetapkan oleh KPU.
Butuh skala yang lebih besar.
Link tautan berita menjadi bukti, boleh.
Tapi tentu ini tidak cukup.
Untuk kemudian kalau ingin mendalilkan sebuah proses penyelenggaraan pemilu.
Yang didalilkan curang secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Perlu kesesuaian antara alat bukti dan bukti-bukti yang lain.
Dan MK kalau kita lihat di dalam peraturan MK terkait dengan penyelesaian perselisihan hasil pemilu presiden itu.
Juga akan menguji kok semua informasi yang diberikan.
Kesesuaian antara satu peristiwa, keterangan yang satu dengan yang lain.
Nah, kita berharap ini.
Yang kemudian dilakukan oleh MK.
Agar kemudian semua asumsi asumsi yang muncul di ruang publik.
Semua dugaan dugaan yang muncul di ruang publik.
Termasuk juga yang disampaikan di dalam permohonan.
Itu bisa terverifikasi dengan mekanisme pemeriksaan di persidangan.
Karena memang kalau misalnya sejak awal.
Pada saat dulu ketika awal-awal BPN mengatakan soal TSM.
TSM juga kita sempat membahas ya di meja ini.
Terkait bukti-bukti yang ada dan seberapa masif itu sebenarnya penyebarannya.
Nah, ini kemudian.
Kemudian sudah kemudian disiapkan oleh teman-teman dari BPN sekarang.
Ya, jadi begini.
Jadi dengan Mas Fadil tadi saya ada sependapat, ada enggak juga.
Jadi bahwa link berita itu bukan merupakan alat bukti yang berdiri sendiri.
Kita sangat paham lah mengenai masalah itu.
Makanya saya bilang tadi ada teori indikatif simulatif tadi kan seperti itu.
Tapi yang harus dilihat bahwa pemeriksaan dan.
Pembuktian maupun hasil daripada putusan MK ini terpaku kepada dua hal.
Aspek kualitatif, aspek kualitas daripada pembuktian dan metode kecurangan itu seperti apa.
Nah, tadi yang dikatakan tadi ini terkait dengan kuantitas tadi.
Kalau signifikan nggak suaranya seperti itu.
Nah, yang itu sehingga kalau kita hanya menekankan kepada aspek itu saja, itulah makanya Mahkamah Konstitusi sering dikatakan orang itu.
Hanya menghitung-hitung saja.
Kalau hanya masalah menghitung saja, itu nggak perlu di MK sebenarnya.
Itu bisa dilakukan pada saat di KPU dengan disaksikan oleh Panwas.
Karena bukan tugas MK hakikinya nggak seperti itu.
Jadi Anda mendorongnya?
Yang mendorongnya saya aspek kualitatif tadi.
Aspek kualitas daripada kecurangan, karena jelas di dalam apa namanya itu undang-undang dasar yang sudah di apa namanya itu di amandemen menyatakan tugas MK itu adalah.
Itu untuk apa nama itu mengadili hasil.
Salah satunya mengenai hasil pemilu.
Hasil pemilu itu didasarkan atas apa?
Ya kan, proses sebelumnya harus dilihat.
Dan ini bukan kita bukan mengada-ngada.
Bahwa track record MK juga sudah sering melakukan itu pada beberapa putusan putusannya.
Dia sudah ada jurisprudensinya bahwa tidak melulu tentang mengenai masalah kuantitas.
Kualitas daripada kecurangan itu sehingga menyebabkan hasil yang tidak bagus terhadap pemilu.
Itu akan tetap dipertimbangkan.
Nah itu yang sebenarnya yang harus kita lebih tekankan ke arah sana.
Narasi yang kita bangun gini.
Kenapa kita kaitkan ini, saya buat teori aspek kualitatif itu mengakibatkan signifikansi dalam kuantitatifnya.
Apabila salah satu kepala daerah saja, ya kan.
Yang mempunyai penduduk sekitar 32 juta orang.

Memihak kepada salah satu calon.
Terang benderang dan bisa dibuktikan.
Itu bisa berakibat kuantitatif.

Memihaknya itu harus dibuktikan.
Ya pasti seperti itu dong, Bos.
Yang mengatakan memihaknya itu yang harus. Kalau
Gitu nggak usah diajarin.
bukan berita online ya
Udah pasti seperti itu.
Orang kita dia bilang.
Saya enggak saya Seberapa banyak wartawan menjadi saksi nanti di situ.
Apakah kami pernah mengatakan bahwa link berita itu menjadi satu-satunya alat bukti?
Wartawan, teman-teman media.
Link berita itu jadi satu-satunya alat bukti apa enggak?
Tapi saya pernah menyatakan seperti itu apa enggak?
Bro Irfan jangan di framing dong.
Itu kan pikiran Anda.
Seolah-olah satu link berita itu menjadi alat bukti saja. Ya.
Seberapa banyak nanti teman-teman wartawan menjadi saksi.
Waduh, luar biasa Yang bilang.
Link berita jadi alat bukti, salah satu alat bukti siapa?
kami nggak pernah mengatakan seperti itu kok
Kalau misalnya sekarang metode yang tadi disampaikan.
Apa tadi simul.
Artinya bahwa link berita itu menjadi suatu indikasi.
Ya, bisa jadi katakan petunjuk lah seperti itu dalam bahasa.
Ya makanya harus terkonfirmasi kembali.
Tentang berita itu.
Kalau itu nggak perlu diajarin.
Emang seperti itu.
Udah kita lakukan, pasti akan kita lakukan gitu loh.
Itu tentu sudah biasa kan?
Tapi kalau misalnya itu persiapan dari pihak terkait bagaimana kalau misalnya metode yang dikatakan?
Kami yang nggak akan melihat apa namanya berpatokan kepada alat bukti yang disampaikan oleh kuasa hukum BPN 02 tentunya.
Kami juga nggak mau terjebak dengan pola strategi yang dimainkan oleh kuasa hukum BPN dua.
Ketika mereka memberikan bukti link berita, link berita ya.
Itu hak kewenangan mereka lah.
Biarkanlah itu disampaikan kepada majelis hakim atau panitra yang di.
Biar nggak ada.
Biar tidak.
Bukti yang kami sampaikan nanti itu adalah bukti yang otentik.
Bukti yang memang material.
Yang memang terhadap apa yang menjadi persoalan yang disampaikan dalam permohonannya pemohon. Gitu.
Jadi biar nggak ada simpang siur.
Ini kan apa namanya itu TKN seolah olah pengen memframing.
Makanya seperti itu.
Kita kan sudah bilang.
nanti saya bicara dulu
Ini bulan Ramadan jangan.
Nggak boleh.
Jadi harus dilihat bahwa kita kan nggak pernah mengatakan bahwa link berita itu merupakan.
Satu-satunya alat bukti.
Udah 4-5 kali saya bilang di sini. Ini.
Tapi Irfan Pulungan selalu mengatakan link berita terus.
Bukan itu aja.
Faktanya kan begitu.
Fakta di mana?
fakta di mana

loh sekarang masalah itu strategi
Yang muncul di publik.
Sekarang masalah itu strategi.
Naif sekali kami kalau menyatakan bahwa semua bukti harus kita dorong ke depan.
Ini belum apa-apa, belum apa-apa ya kan.
Permohonan ini sudah menyebar ke mana mana.
Ini masalah saya harus ngajarin juga nih kepada Bro Irfan.
Anda bayangkan kalau seluruh peluru kita keluarkan dalam permohonan, ya kan?
Dan ternyata seperti kenyataan sekarang ini nyebar semua ke WA.
Masa senaif itu sih kita melihat alat bukti? Ya.
Pasti ada pertimbangannya.
Dan makanya sejak di awal saya juga katakan tidak mungkin BPN bergerak tanpa pertimbangan yang matang gitu ya, kurang lebih ya Pak.
Nanti setelah jeda kita bahas soal pernyataan tadi yang disampaikan Bang Hendarsam.
Fadli, bagaimana itu kemudian.
Bagaimanapun kan sekarang MK sudah mendengar soal permintaan permintaan ini.
Bahwa yang ditekankan, yang didorong oleh BPN ini adalah soal kualitas kepemiluannya.
Sejak sebelum proses ini berlangsung.
Tapi apakah itu bisa kemudian dan juga dipertimbangkan oleh MK?
Nanti setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Fadli sekarang.
Tadi juga disebutkan soal.
Anda mengatakan soal signifikansi kuantitas ini harus menjadi pertimbangan.
Bang Hendarso mengatakan jangan sampai jadi mahkamah kalkulator.
Ini sebelumnya juga sempat dikatakan oleh Bambang Wijoyanto kalau tidak salah ya.
Mungkin kita bisa dulu mendengarkan dulu pernyataannya seperti apa.
Selain itu ada hal yang penting.
Mahkamah Konstitusi dalam berbagai putusannya.
Telah memutuskan berbagai perkara sengketa.
Khususnya pemilihan kepala daerah.
Dengan menggunakan prinsip.
Kami mencoba mendorong Mahkamah Konstitusi.
Bukan sekedar mahkamah kalkulator.
Yang bersifat numerik.
Betapa kecurangan itu.
Sudah semakin dahsyat.
Dan itu sebabnya.
Ada berbagai pernyataan.
Inilah pemilu terburuk di Indonesia.
Yang pernah terjadi.
Selama Indonesia berdiri.
Permohonan ini menjadi penting.
Bukan karena siapa yang mengajukan.
Tapi Mahkamah Konstitusi.
Apakah dia pantas?
Untuk menjadi satu mahkamah.
Yang akan menorehkan.
Untuk masa yang akan datang.
untuk masa yang akan datang
Ya, Fadli, bagaimana itu?
Jadi memang sudah ada pernyataan itu sebelumnya.
Soal mahkamah kalkulator itu?
Ya, bahwa MK tidak boleh hanya mengadili soal hitung-hitungan suara saja.
Kita juga sudah dari dulu mendorong itu.
Bahkan kita sampai mengkritik.
Kenapa MK secara serta-merta memakai
Syarat ambang batas selisih suara.
Untuk mengajukan sengketa ke.
Tetapi perlu diingat, Mbak Putri.
Pelanggaran TSM yang kemudian bisa dimasuki MK.
Untuk kemudian bisa memerintahkan misalnya pemungutan suara ulang.
Dan lain sebagainya itu.
Bukanlah problem yang berdiri sendiri.
Jadi kita harus tahu bahwa.
Atau sistem keadilan pemilu kita.
Kan tidak hanya ke Mahkamah Konstitusi.
Ada rangkaian proses yang kemudian.
Harus dilakukan terlebih dahulu.
Sebelum kemudian hasil pemilu ditetapkan.
Orang yang keberatan baru masuk ke MK.
Ada yang namanya laporan dugaan pelanggaran ke Bawaslu.
Ada mekanisme koreksi terhadap hasil pemilu.
Di proses rekap berjenjang.
Jadi nanti akan diukur.
Apakah dalil pelanggaran yang disampaikan oleh pemohon
Itu sudah pernah dilaporkan di level pengawas pemilu belum?
Nah, kalau kemudian sudah pernah dilaporkan,
Diproses nggak oleh pengawas pemilu?
Nah, kalau kemudian tidak diproses.
Baru kemudian MK bisa menilai.
Bahwa ternyata ada pelanggaran yang memang tidak diselesaikan.
Nah, tetapi tentu.
Sistematis dan masif itu.
Bukan tanpa ukuran.
Jadi bahkan MK sendiri.
Karena dia salah satu pengacara.
Dalam sengketa Kota Waringin Barat tahun 2009.
Yang kemudian mendiskualifikasi pemenang pilkada.
Itu salah satu.
Putusan yang cukup fenomenal waktu itu.
MK memberikan batasan soal terstruktur.
Sistematis dan masif itu.
Terstruktur itu kecurangannya tidak boleh kecurangan yang spontan.
Jadi betul-betul sebuah kecurangan yang sudah disiapkan.
Ada orang yang mengatur.
Menyiapkan tim untuk melakukan kecurangan itu.
Pemohon ingin mendalilkan itu.
Itu dibuktikan di Mahkamah Konstitusi.
Lalu alat buktinya?
Alat buktinya kan banyak.
Keterangan ahli dan lain sebagainya.
Termasuk link berita tadi bisa menjadi petunjuk.
Untuk kemudian akan menjadi.
Alat verifikasi berikutnya.
Kesesuaian dengan yang lain.
Sistematis itu juga ada ukurannya.
Sistematis itu tidak hanya melibatkan tim pemenangan saja.
Tapi juga melibatkan penyelenggara.
ASN dan lain sebagainya.
Nah, kalau itu terjadi.
Juga akan dilihat lagi.
Sudah pernah diproses hukum belum?
Masif itu terjadi di banyak tempat.
Di banyak tempat itulah yang akan menjadi.
Alat untuk
banyak tempat itu perhitungan ya
Bagaimana sih, Mas Fadli?
Salah satu indikatornya.
Signifikansi suara tadi itu.
Apakah dalil kecurangan yang dilaporkan ke MK?
Disampaikan ke MK itu.
Itu kalau dikabulkan MK.
Mampu mengubah hasil pemilu nggak?
Nah, itu yang juga.
Menjadi cara berpikir MK selama ini.
Kalau kita lihat.
Rentetan perkara perselisihan hasil pemilu yang
Diselesaikan oleh MK.
Baik tadi yang disebut soal pemilihan kepala daerah.
Soal pemilihan presiden.
Maupun pemilihan legislatif.
Kalau toh mungkin ada kecurangan yang belum diselesaikan.
MK akan biasanya.
Kalau kita lihat pattern MK dalam menyelesaikan perselisihan.
Pilkada maupun pileg dan pilpres.
Itu akan diperintahkan untuk diselesaikan.
Melalui mekanisme penegakan hukum.
Sesuai dengan ketentuan undang undang pemilu.
Jadi memang harus ada ukurannya.
Dan yang paling penting adalah.
Setiap asumsi dan dalil yang disampaikan itu.
Harus diverifikasi dalam mekanisme persidangan.
Jadi bagaimanapun kita sekarang.
Sama sama menunggu proses pembuktian.
Itu yang pasti.
Dua-dua pihak sudah siap.
Baik dari pemohon dan juga terkait tentu saja.
Tapi sekarang memastikan bahwa.
Sekarang sudah ditaruh di MK.
Kemudian kepercayaan harus dibangun ke MK.
Itu kemudian jadi PR dua pihak.
Baik TKN maupun BPN untuk memastikan.
Bahwa kepercayaan diserahkan sepenuhnya ke MK.
Jadi kalau sudah ke ranah hukum.
Ya kita percayakan ke ranah hukum.
Keluar yang bukan ranah hukum.
Itu yang harus menjadi catatan kita.
Itu ranah hukum juga.
Tentang tadi itu.
kata kata mk sebagai makam akulator
Kalkulator.
Itu sebagai memframing.
Kepada institusi Mahkamah Konstitusi ini.
Ya kita percayakan gitu.
Mari kita percayakan proses hukumnya.
Yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Kepada siapa lagi?
Pemohon sudah percayakan itu.
Harus ada argumentasi hukum.
Di ruang itu.
Argumentasi yang bersifat politik.
Di luar itu.
Nah, saya berharap nanti.
Masing-masing kita sebagai kuasa hukum.
Mari kita memberikan argumentasi hukum.
Di Mahkamah Konstitusi.
Saya jamin kalau dua orang ini.
Pasti bisa memberikan argumentasi hukum.
Hanya di ruangan itu.
Tapi kita tidak bisa menjamin.
Orang-orang yang di sekitar mereka.
Itu yang harus dijaga juga.
Oleh kuasa hukum.
Di sini ada kelindahan politik juga bermain.
Apa memastikan ini bisa berjalan dengan baik?
Saya juga yakin sih.
Mereka para pengadil di MK.
Juga tentunya tidak terpengaruh.
Dengan hal-hal yang di luar.
Itu kan yang kita harapannya.
Begitu kan, Bang Endarsam?
Jadi benar, poin pokoknya satu adalah.
Bahwa apa pun yang terjadi di luar.
Saya sangat yakin juga.
Itu tidak akan mempengaruhi.
Putusan daripada MK.
bagaimana pada demo nanti ya
Makanya saya tanyakan seperti ini.
Jangan dipotong dulu.
waktunya sudah mau habis
Jadi apa pun itu juga.
Ada dinamika di luar persidangan.
Apa namanya, dinamika di dalam persidangan.
Itu merupakan proses daripada demokrasi.
Anggaplah itu yang fitrah kita.
Yang memang ingin mencari konstitusi secara hakiki.
Pelanggaran konstitusi secara hakiki.
Kita harus melihat itu.
Memang secara positif.
Orang hukum menjalankan.
Apa namanya, prosesnya di bidang hukum.
Hanya bisa menyuarakan.
Mempunyai basic di politik.
Dia tentunya dengan cara berpikir politik juga.
Itu fitrah semuanya.
Yang harus kita lihat.
tidak saling mempengaruhi satu sama lain
Tidak saling mempengaruhi satu sama lain.
Kita lihat perkembangannya seperti apa nanti.
Mas Fadli, Bang Hendarsam.
Terima kasih banyak.
Kita akan segera kembali.
Tetap bersama kami.